jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
Ayo.
Air, air.
Mukul ya.
Banyak, hati-hati.
Kamera.
jangan jangan jangan
Keluarin batu aja.
Jangan ngomong.
Jangan, jangan. Bahasa.
Jangan mentang-mentang.
Yang bilang kalau salah siapa? Kenapa kamu
Siapa yang
Bilang kau salah.
Kamu kasar sama aku? Siapa yang
Lempar-lempar batu kamu punya tuan.
Tangan kau penjara, kau busuk kau, penjara kau.
Anarkis mereka itu.
Ya akhirnya ada penyusup kayak gitulah, anarkis akhirnya kan. Ya. Warga yang kita amanin berapa orang? Belum tahu, masih kita.
Cek ya. Untuk kondisi saat ini petugasnya seperti apa, Pak? Hah? Kondisi saat ini petugas para pengaman seperti apa? Ya, alhamdulillah Mas. Ya tadi ya, masih ada yang berapa dirawat di rumah sakit. Apa, Pak? Kalau kondisi sekarang seperti apa, Pak? Ya, alhamdulillah.
Aman lah situasinya ya, mereka sudah bisa kita bubarkan.